Sementara itu, koleksi hewan dilindungi di Taman Satwa Taru Jurug Solo, Jawa Tengah, kedatangan penghuni yang baru.
Sepasang lutung hitam Atung dan Lulu melahirkan seekor anak pada 21 Maret lalu diberi nama Untung.
Inilah Untung, bayi lutung hitam Jawa yang menjadi koleksi baru di Taman Satwa Taru Jurug Solo, Jawa Tengah.
Bayi lutung Jawa ini lahir pada 21 Maret kemarin.
Merupakan anak dari lutung betina bernama Lulu dan pejantan Agung hibah dari BKSDA pada tahun 2017 lalu.
Sampai saat ini jenis kelamin maupun bobot anak lutung hitam binatang dilindungi endemik dari Indonesia ini.
Masih belum diketahui karena masih dalam tahap observasi lebih lanjut.
Meskipun memiliki warna kuning keemasan, bayi lutung hitam ini warnanya akan berubah mengikuti induknya setelah berumur lebih dari 6 bulan.
Ya, kalau untuk misi konservasi kan salah satunya.
Untuk pengembangbiakan, jadinya tetap kita biarkan alami, seperti alami.
Dia misalnya berinteraksi dengan kawanannya.
Pengelola Taman Satwa saat ini hanya memberikan tambahan vitamin untuk indukan lutung dan juga untuk sang bayi.
Saat ini baik induk dan anak masih dalam karantina agar tidak stres dengan cara diberikan penutup di bagian kandang.
Selain kedatangan penghuni baru berupa anak lutung hitam,
Taman Satwa Taru Jurug Solo juga menerima hibah.
Tua dari Maharani Zoo Lamongan, Jawa Timur, berupa black buck dan beberapa burung seperti kasuari.
Burung boha, dan kakatua jambul kuning dari BKSDA Jawa Tengah pada tahun lalu.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.